Putri kaya dan putri miskin.
Suatu malam yang berbintang.
Kerajaan Everdon yang mengantuk bermandikan cahaya lembut bulan.
Malam itu di kastil-kastil tetangga.
Dua putri cantik lahir.
Dan bulan dengan segala kebaikannya.
Telah menyimpan sinarnya yang paling terang.
Untuk sepupu-sepupu kerajaan kecil itu.
Everdown adalah kerajaan yang terbagi oleh sungai.
Dan diperintah oleh dua bersaudara.
Raja Edward dan Raja Frederick.
Sisi Raja Frederick dikenal sebagai Everdon Shine.
Penduduknya sejahtera dengan kekayaan melimpah.
Dan kekayaannya menyaingi pancaran sinar matahari.
Sedangkan pihak Raja Edward lebih rendah hati.
Dan dikenal dengan nama Everdawn Glow.
Mereka tidak memiliki banyak kekayaan atau kemewahan.
Namun kerendahan hati dan kebaikan tetap ada.
Putri.
Raja Edward adalah Isabel.
Dan dia baik hati dan penyayang.
Sini, akan kubantu bawakan.
Betapa baik hati putri kita.
Dia dibesarkan dengan nilai-nilai empati dan kasih sayang.
Dan akan bergaul dengan semua orang di Glow.
Putri.
Dibesarkan dengan dikelilingi hal-hal terbaik di dunia.
Dia akan menerima apa pun yang dia inginkan.
Dan hanya berteman dengan orang-orang terkaya.
Tidak cukup berkilau.
Kenapa kau malah menerimanya?
Baiklah, menurutku itu masih cantik.
Namun dia bukannya tidak baik.
Selama bertahun.
Tahun, kedua putri itu tumbuh dengan cara yang berbeda.
Isabel dicintai oleh orang-orang Glow karena kerendahan hatinya.
Isabel, ceritakan sebuah dongeng.
Nanti setelah aku membantu Nyonya Pralin ya, oke?
Terima kasih, Isa.
Tangga ini cobaan bagiku.
Arabel di sisi lain sepenuhnya.
Berinvestasi pada kekayaan pakaian.
Perhiasan dan segala sesuatu yang bersifat materialistis.
Topi ini membuat hidungku tampak besar.
Sekarang terlalu kecil.
Berikan aku gaun dengan hiasan itu.
Bukan hiasan rubi, mutiara.
Kerajaan Shine hampir tidak mengenalnya, bukan karena mereka tidak.
mereka juga terlalu kecil
Mereka juga terlalu.

Sekarang para putri akan segera berusia 16 tahun.
Dan kedua kerajaan memutuskan untuk merayakan ulang tahun mereka di kedua istana.
Wow, akhirnya aku akan melihat istana megah Shine. Ah.
Pesta seperti apa yang akan diadakan Istana Cahaya?
Mereka merayakan pestanya di Kastil Arabel.
Terlebih dulu, Isabel langsung terkesima oleh pesonanya.
Selamat ulang tahun.
Apa yang kau pakai itu?
Arabel, selamat ulang tahun ya. Bagaimana penampilanku?
Sudah. Lebih baik.
Pesta itu sungguh sangat mewah.

Pasangan kerajaan itu tidak mengeluarkan biaya apa pun untuk Arabel tercinta.
Ah, apa itu seluncuran air dalam ruangan?
Tentu saja. Jangan bilang kau tidak punya.
Tidak, tapi kami punya taman dalam ruangan yang luar biasa.
Dengan 1000 mawar emas?
Dan 1000 mawar ruby.
Dan 1000 mawar.
Zamrud.
Wow, kami hanya memiliki beberapa mawar liar.
Isabel berjalan berkeliling dengan kagum.
Makanannya, pakaiannya, bahkan orang-orangnya.
Aku ingin tahu rasanya hidup seperti ini.
Istana dan kerajaan Sains sangat luar biasa.
Malam tiba dan bersamaan dengan itu.
Giliran Isabel yang menjadi tuan rumah pesta.
Saat Arabel memasuki istana Glow.
Dia terpesona oleh kesederhanaannya.
Arabel, aku senang kau ada di sini.
Saat Isabel mengajak sepupunya yang tertegun berkeliling.
Arabel melihat pemandangan yang sederhana itu.
Dekorasinya rapi dan cantik.
Tapi di mana permatanya?
Kilaunya, kerlipnya. Bahkan airnya terlihat biasa saja.
Kami memang tidak punya banyak permata.
Hanya sedikit yang ada di tiaraku dengan orang tuaku.
Tapi Isa, makanan milik kami ditaburi emas.
Iya, tapi kami mempunyai banyak cinta di dalamnya.
ini adalah makanan yang kita miliki
ini adalah makanan yang kita miliki

wah itu biasa saja
Arabel dengan enggan menggigitnya dan rasanya membuatnya takjub.
Aku belum pernah merasakan sesuatu yang enak.
Sudah kubilang, kekuatan cinta.
Arabel bertemu dengan beberapa teman Isabel yang sepertinya semuanya.
Isabel, selamat ulang tahun.
Ini hari ulang tahun Arabel juga.
Selamat ulang tahun, Arabel.
Arabel terkejut dengan kehangatan dan cinta luar biasa yang memenuhi kerajaan.
Dia merasakan sakit yang aneh di hatinya.
Aku menerima segala kemegahan dunia.

Aku belum merasa begitu hangat.
Aku penasaran rasanya menjalani kehidupan Isabel.
Aromanya memesona.
Bau kami tidak begitu harum.
Aku iri melihatmu begitu dicintai rakyatmu.
Orang-orangku mungkin tidak mengenalku.
Jangan katakan itu.
Kau orang paling mempesona yang pernah kutemui.
Bagaimana mungkin ada orang yang tidak mengenalmu?
Hidupmu begitu mempesona dan cerah.
Harap aku bisa menjalaninya untuk sebentar. Aku harap aku bisa menjalani kehidupanmu juga.
Tidak lama setelah mereka masing-masing membuat permohonan, jiwa mereka segera bertukar tubuh.
Arabel sekarang menjadi Isabel.
Dan Isabel sekarang menjadi Arabel.
Kenapa aku terjebak di tubuhmu?
Apa? Apa yang terjadi?
Apa keinginan kita terwujud?
Mereka saling menatap.
Kebingungan mereka berubah menjadi kegembiraan.
Keinginan kita terwujud.
Kita akan menjalani hidup satu sama lain.
Tapi bagaimana jika ketahuan?
Ah, tumitku terasa sangat tidak nyaman.
Kau yang bilang jangan khawatir.
Lebih baik terbiasa dengan kehidupan yang mempesona.
Dan bagaimana kalau kita mengubah ekspresi sombong ini menjadi senyuman lembut yang manis?
Malam pun berakhir, dan Isabel kembali ke kerajaan Shine milik Arabel.
Sementara Arabel tetap tinggal di kerajaan Glow.
Saat Isabel sampai di Shine.
Dia bermain-main di pesta dan menikmati.
Baju ini cantik sekali, iya kan?
Cantik sekali, Arabel.
Saat dia berkeliling, dia menyadari betapa berkembangnya kerajaan itu.
Lift dalam ruangan.
Itu akan sangat membantu Nyonya Praline.
Lihat, keluarganya baru saja kehilangan banyak uang.
Jadi sekarang dia hanya mampu membayar.
Bukankah dia Arab?
Dia miskin sekarang.
Oh ya ampun, akan kubantu.
Arabel, kau akan mengotori baju barumu.
Namun Isabel tidak menghiraukan ucapan buruk itu.
Dia segera mengetahui bahwa meskipun Shine kaya.
Hati orang-orangnya sama sekali tidak berkilau.
mereka tidak peduli satu satunya
Mereka tidak peduli satu sama lain.
Dan hanya memikirkan uang.
Arabel juga mengalami kesulitan.
Dia telah mengetahui bahwa Isabel terlibat dalam segala hal yang berkaitan dengan Glow.
Oh, kuharap aku tidak membuat permintaan itu.
Kukuku yang terawat indah dan malang.
Kau baik-baik saja?
Dan aku merasa tidak enak badan.
Tidak, bukan Isa.
Maksudku, ya, Isabel, aku.
Jadi aku akan kembali dan...
Apa yang kau lakukan?
Sepanjang perjalanan kembali, perjalanannya jauh.
Tidak ada perjalanan yang lama bersama Isabel tersayang.
Wow, tidak ada satupun temanku yang peduli seperti ini.
Saat dia kembali, dia melihat kerajaan Glow tidak begitu baik.
Tapi semua orang saling membantu satu sama lain.

tapi dia tidak

dia tidak bisa berpikir pikir
Bel diharapkan belajar sebagai persiapan untuk tanggung jawab kerajaannya.
Sesuatu yang dia abaikan di Shine.
Kenapa Everdown sangat berbeda?
Ya, Everdawn Glow tidak memiliki sarana untuk bepergian atau berdagang.
Sedangkan kemakmuran Everdownshine disebabkan oleh perdagangannya dengan kerajaan Faelight.
Ah, Faelight, sumber dari semua zamrudku.
Namun saat ini perdagangan tersebut mungkin terhenti.
Ya, tuntutan mereka yang keterlaluan mungkin melebihi kebaikan mereka terhadap Faelight.
Orang-orang Shine sangat tidak peduli.
Arabel sekarang menyadari betapa pentingnya seorang penguasa.
Dan merasa tidak enak karena telah menyianyiakan waktunya.
Ada begitu banyak cinta di sini.
Itu perlu disebarkan.
Ada cara agar Glow bisa berkembang?
Dan aku harus memastikannya.
Kami ingin kembali ke tubuh kami sendiri.
Keesokan paginya mereka terbangun dengan perasaan luar biasa.
Bisa tahu kenapa?
Oh, aku kembali.
Oh, ya ampun, aku.
Oh, betapa aku sangat merindukanmu.
Keduanya segera mulai melakukan perubahan pada kerajaan.
Isabel memohon kepada ayahnya untuk meminjam sebagian kekayaan Shine untuk mengembangkan negeri mereka.
Tapi kenapa, sayangku?
Tapi kita harus memperbaiki kehidupan mereka.
Di sisi lain, Arabel mendesak ayahnya untuk menerima bantuan dari Menteri Perdagangan Glow.
Tapi kita punya menteri perdagangan kita sendiri.
Aku mohon, dia tidak berguna dan...
Menteri Glow baik hati dan dapat membantu kita memperkuat hubungan dengan negeri lain.
Para raja melihat betapa bersemangatnya putri mereka dan menyetujuinya.
Menteri Perdagangan Glow baik hati dan ramah terhadap semua kerajaan asing.
Dan tidak lama kemudian Everdown Shine mulai menghasilkan lebih banyak kekayaan.
Kekayaan tambahan kemudian diberikan kepada Everdown Glow.
Dan dengan itu, kerajaan berkembang secara spektakuler.
Oh, ya ampun!
Isabel menerapkan kebijakan yang selanjutnya mengembangkan Glow.
Sementara Arabel mengajari teman-temannya.
Wow, aku tidak tahu aku punya bakat seperti itu.
Kejutan memang terjadi. Bagaimana rasanya?
Dan menghabiskan waktu untuk mengubah masyarakatnya, menunjukkan kepada mereka apa itu cinta sedikit demi sedikit.
Mereka berdua cukup senang dengan diri mereka.
Seluruh petualangan ajaib ini lebih baik dari sebelumnya.
Kau berkata jangan khawatir.
Dan kau benar, kau rindu kehidupan yang mempesona.
Itu luar biasa, tapi aku lebih suka yang tenang.
Kudengar kau menancapkan jarimu yang terawat ke tanah.
Ah, biasa saja. Tapi aku lebih suka tanganku tanpa lumpur.
Namun, aku belajar banyak melalui pertukaran ini.
Sama, tapi aku pikir aku senang dengan semuanya sekarang. Kau?
Mereka telah memahami bahwa kekayaan sejati tidak terletak pada kekayaan materi.
Tapi pada kekayaan hati.
Dan ikatan yang kita jalin dengan orang lain.
Hanya dengan cara itulah kita bisa sungguh berkembang.